Saat bulan Ramadan tiba, minuman cendol banyak dijumpai di mana-mana.
Karena rasanya yang segar dan pulen.
Hampir semua pecinta kuliner tahu kalau warna identik cendol adalah hijau.
Yang dihasilkan dari daun pandan.
Nah, kalau channel yang ini kok kuning dan hitam ya?
Berinovasi, peracik cendol di Bandung ini membuat cendol aneka rasa.
Warna kuning didapat dari buah markisa, sementara hitam berasal dari kopi.
Es cendol diracik seperti biasanya, yaitu dengan dicampurkan gula aren, es batu, dan susu cair sebagai pengganti santan.
Lalu sebagai pelengkap diberi krim kocok di atasnya.
Beli cendol Markisa teh unik, terus baru pertama kali nyoba langsung.
Nggak ada di tempat lain, yang ada di sini.
Jadi kita belinya di sini.
Saat bulan puasa, cendol unik ini terjual hingga puluhan porsi.
Seporsi cendol yang dijual di Jalan Mekar Harum Mekarwangi, Kota Bandung ini dihargai 22 hingga 25 ribu rupiah.
Usai melepas dahaga, lanjut kita cari kuliner khas Surabaya yang eksis di Pulau Dewata.
Perpaduan lontong kuah dengan isian lento serta kerang darah dan kupang ini.
Begitu nikmat dengan olahan bumbu-bumbu dapur.
Seperti gula pasir, bawang putih, cabai, petis, hingga air jeruk nipis.
Yang diulek langsung di atas piring saat akan disajikan.
Apa nikmatnya menurut Ibu?
Aku seneng petis.
Meski hanya berjualan di pinggir jalan dengan gerobak.

Lontong kupang milik Jumri atau yang biasa disapa Cak Ri ini.
Sudah ada di Denpasar sejak 15 tahun lalu.
Seporsi lontong kupang ini dijual Rp20.000.
Liputan CNN Indonesia.